Barry, aku akan menjemputmu.
Bukankah kita sudah berjanji, Barry?
Berry, aku kan sudah bilang.
Aku akan menjemput kamu sesuai perjanjian kita.
Mas Miri kenapa sih?
Aduh, saya ngimpi katanya.
Kalian mau jemput saya, Pak Yadi?
Ya, bisa juga sih, Mas.
Non Cleo itu nggak senang hidup di alam sana karena melihat Mas Berry hidup senang-senang di sini.
Maksud lo, Pak Yadi?
Mas tenang aja deh.
Gini, saya punya kenalan seorang paranormal, Mas.
Mungkin saja dia bisa ngasih jimat pelindung buat Mas.
Setahu saya, Mas, soal gaib-gaib seperti itu memang ahlinya, Mas.
Ah, nggak perlu, nggak perlu, nggak perlu.
Nggak perlu kayak gituan.
Saya tuh lelaki tegar.
Cleo itu udah mati.
Nggak bakalan balik lagi.
Mau 10 Cleo dijeberin depan saya, nggak bakalan takut.
Hidup nyaman, enak, tentram.
Cleo benar-benar udah nggak ada.
Sudah aku bilang kalau tidur tuh jangan gerak-gerak.
Cepet bangun kamu.
Lu udah nggak ada.
Udah hilang. Gak usah ngatur-ngatur gue lagi deh.
Aku kan sudah bilang kalau aku nggak suka kamu pakai parfum itu.
Sudah siap, Mas Berry?
Kita harus segera berangkat, Mas.
Ke upacara pemakaman Non Cleo.
Di luar udaranya sangat cerah.
Secerah suasana hatinya Mas Peri.
Pak Yadi kalau ngomong hati-hati.
Mas Ferry sekarang pakai parfum yang baunya tidak disukai sama Non Cleo, kan?
Ini parfum favorit saya.
Mas sekarang pakai dasi ini?
Mas, ini kan dasi yang nggak disukai warnanya sama Non Cleo kan?
Pak Yadi, ini dasi favorit saya.
Tentu saja, Mas. Sekarang kan
Mas Berry bisa melakukan apa aja, suka-suka.
Karena sudah tidak ada yang melarang lagi kan, Mas?
Oh ya, Di, kalau ngomong tolong dijaga ya.
Kalau ada yang dengar, bisa bahaya.
Jangan lupa buang semua barang-barang Non Cleo.
terima kasih mas
Yang tadi itu.
Dia tinggal di rumah kamu ya?
Kenapa sih kamu gak terus terang aja sama aku?
Akhirnya kamu bisa nemuin pendamping yang cocok.
Dulu aku sering ngerasa bersalah.
Karena aku mau nikah duluan.
Kamu harus kenalin dia ke aku ya secara resmi.
Aku pergi dulu ya.
gw kebinan dobre heart brutal ya
udah pengen ga akan emasin

makasih ya bang

ya dah kiasah

col ranjang juga